Siap anak juga harus dipersiapkan.
Jangan sampai begitu ketemu.
Saking gembira saling tukar menukar masker.
"Eh, masker kamu bagus, pinjem dong."
Atau mungkin saling berpegang tangan dan sebagainya.
Jadi mungkin juga ada simulasi.
Pelatihan-pelatihan melalui media daring dulu.
Nah, bagaimana ini misalnya?
Mungkin ada ayah, ada ibu.
Mungkin ada kakak adik misalnya.
Misalnya boleh nggak begini ya?
Kalau salaman mungkin dengan tangan diadu saja cukup.
Atau dari jarak jauh hanya begini misalnya.
Jadi dengan adanya pelatihan-pelatihan disiapkan melalui media daring.
Yang dikoordinasi oleh pihak sekolah.
Mudah-mudahan pada saat nanti anak terjun ke lapangan.
Itu semua sudah dipersiapkan.
Dan anak tidak akan banyak melakukan kesalahan-kesalahan lagi.